Aduh Leha, kamu itu kebangetan. Hah, kamu itu kan perempuan, mestinya.
nanti kalau udah langsung pulang ke rumah ya
Babe berangkat dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hebe. Nanti kalau udah langsung pulang ke rumah ya. Tahu. Alhamdulillah.
Gua terlepas dari cengkraman nenek sihir.
Dia nih kesempatan gue nih.
Susah amat sih.
Hah? Ngapain di situ lu?
Ada juga Pak Gino.
Jalan tuh lihat-lihat.
Main tubruk aja.
Lu ngaso di mana ke lu?
Kalau lu pindah, nggak mungkin kau tertubruk padaku.
Ah, bilang aja.
Style banget dah.
Pak Gino sadar.
Lagian kagak ada yang disisirin.
Panjangan daripada rambut.
Ngomong barangan aja lo.
Pasti ada sesuatu nih.
Pasti Pak Gino punya istri muda, ya kan?
lu jangan ngadu ya ambil induk gua ya
Tenang aja Pak Gino.
Tapi yang penting ada ininya nih.
Maksud lu begitu, Pan?
Yang penting ada.
Ngomong apa dari tadi lo?
Oh, kayak bocah aja lo.
Lama banget. Kasih tahu nih sekarang nih.
Ya ilah, lu ngelepes banget lo.
Udah kayak kodok kayak laron.
Pokoknya semua bisa diatur dah.
Posyandu emang boleh gua anak balita.
Makasih Pak Gino.
Jadi nggak, Bang?
Itu, abang kan udah berikrar, berjanji kepada Ella.
Oh, yang jajan itu?
Iya bang, jadi kan bang ya?
Abang gak mungkin berdusta kepadamu.
Ya udah pasti jadi dong. Ah.
Abang jelek banget, kagak ada manis-manisnya.
Jangan berdusta padaku dong.
Oke bang, jangankan ngebakso bang.
Pada ke mana sih?
Udah kali sini, Lea.
Leha. Assalamualaikum.
Astagfirullahaladzim. Ya.
Kenapa bisa begini sih, Kong?
Makanya jangan deket-deket aye.
Puyeng dikit.
Aduh, maaf ya, Kong ya.
Positif.
Ngapain lo, ha?
Ntarnya. Lu juga ngapain? Tengah malam kayak gini jadi dagang sayur. Ya, lu lihat.
Gue bukan jualan sayur. Dagangan gue udah finish, alias sudah selesai. Gue mau pulang. Enak aja. Gua
Latihan silat biar badan gua sehat bugar, maling-maling pada takut. Yang ada maling.
Geli ngeliat muka lu. Wah, kok Haji kenapa? Dikasih bogem sama anak lu. Telek banget lagi. Aduh.
Aduh Leha, kamu itu kebangetan. Hah, kamu itu kan perempuan, mestinya ngurusin dapur. Oh, mati, Juk.
Nih, lihat emak nih. Orang emak aja barusan masukin ayam. Wah, itu kan urusan emak, bukan urusan ayah.
Astagfirullahaladzim. Kagak, kagak, kagak. Jangan ditolongin, jangan ditolongin. Oh, Pak Haji kok gitu sih? Tolongin gue jatuh lagi. Lagian kok ngaji ada apa? Kok tumben-tumbenan?
Ke rumah. Hah? Gimana kalau kita masuk? Nggak usah, nggak usah. Di luar aja. Gue datang kemari nengok laki lo. Katanya dia mau ke
Pengajian, nyatanya kagak datang. Apa dia sakit ya? Bukannya si Babe udah pergi ke masjid.
Pasti si Kinongol itu bohong lagi. Bu Mak, jangan nyangka yang kagak-kagak. Ntar malahan fitnah. Fitnah.
Itu bahaya. Rasulullah ngomong bahwa fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Bahkan dalam satu
Riwayat zaman Rasulullah ada seorang wanita yang Sudah, sudah.
Kong Haji kan tahu siapa sih Gino itu, suami saya itu, ha? Dia kan sukanya perempuan.
Terus, perempuan terus. Bu Mak, jadi orang itu kudu sabar. Karena dalam Al-Quran, Al-Baqarah itu lu baca.
Innallaha ma'as sabirin. Artinya orang sabar itu disayang Tuhan. Oleh karena itu.
Wah, tega banget dah. Ayo kagak salah apa-apaan, dagangan ayo habis begini.
Eh, Steve, sini lo, sini buruan.
Sekarang kamu bantu aku ya. Nyari itu di mana? Si Gino, si Giginangan itu.
Wah, Mak, kalau yang ini tugas berat. Ayah harus pakai peralatan khusus.
Ye, kalau emak mau kasih DP sih.
Kamu ini benar-benar terlalu. Dikit-dikit uang, dikit-dikit uang.